Dia bawa temen-temennya.
Kayak begini caranya. Gue mesti cabut, gue mesti cabut, gue mesti cabut.
Reva udah tidur belum ya?
Gak bakalan gue jawab.
Kesian deh lo, Boy.
Iya, Bu, saya sudah di pintu masuk depan rumah sakit nih, Bu.
Mau ketemuannya di mana, Bu?
HP Non Repa sudah sama saya, Bu.
Kamu tunggu situ aja bentar lagi saya ke lobby.
Aku keluar sebentar aja.
Nanti aku langsung balik lagi ke sini.
Kamu izinin aku nggak keluar sebentar?
Boleh ya? Juga gak apa-apa.
enggak balik juga gak apa apa
Ya udah deh kalau gitu sebentar aja ya.
Ngerencanain semua ini biar gue bisa berduaan sama Adriana.
Kayaknya gue harus pindah kamar nih.
kok gak datosung dateng ya
Mas, kok malam-malam keluar sih?
Sus, saya boleh pindah kamar nggak, Sus?
Oh, emangnya kenapa?
Soalnya kamar yang sekarang udah gak enak, Sus.
Ya pokoknya udah gak nyaman.
Yaudah saya cek dulu ya sebentar.
Oh, ada kamar yang kosong itu kamar VIP, Mas.
Oh, boleh, gak apa-apa.
Oh ya, bentar ya, kita siapin dulu, Mas.
Sus boleh sekarang aja nggak, Sus?
Soalnya udah gak nyaman banget di kamar di sana, Sus.
Yaudah kalau gitu.
Olga bentar ya, titip. Oke.
Mari saya antar di sebelah sana.
Ini ruangannya, Mas.
Ya, kalau di sini sih kayaknya nyaman, Sus.
Yaudah istirahat aja.
Saya tinggal dulu ya.
Sus, sus, bentar.
Kalau misalnya ada orang yang nanya.
Saya pindah ke mana jangan kasih tahu ya, Sus ya.
Kenapa lagi kalian?
Kita udah berhasil ngehajar anak geng Menteng sama anak geng Serigala.
Tapi kita malah ketemu sama mantan preman itu, Abah Rama.
Dan dia dibantu sama Chandra.
Red, lo tau kan rumahnya Rama?
Iya bang, gue tau rumahnya bang.
Ya udah, kita ke sana sekarang. Kita bikin perhitungan sama mereka.
Kamu mampir dulu deh, istirahat dulu.
Kamu kan sebenarnya masih sakit-sakit. Tadi habis ngomongin aba-aba itu.
Aku masih kuat.
Lucu deh kamu perhatian sama aku.
Yaudah, aku langsung pulang aja ya. Oke. Gak apa-apa, aku bawa aja. Kamu bawa aja? Hati-hati ya. Bye. Dadah.
Gue mesti cabut, gue mesti cabut, gue mesti pergi. Chandra, berhenti lo!
semoga gak kena kenapa deh
Nona. Sorry. Selama ini lo
Masih ikut campur urusan gue di jalan.
Itu gak boleh. Gue gak bakal biarin lu seenaknya. Itu bener-bener.